Kita ke informasi berikutnya, pemerintah menerapkan penyesuaian tarif listrik pada 1 Juli 2020.
Kenaikan tarif listrik berlaku kepada golongan pemerintah berdaya 6.600 volt ampere.
Dan golongan masyarakat mampu dengan listrik rumah tangga berdaya 3.500 volt ampere ke atas.
Menurut data terbaru PLN, ada 1,7 juta pelanggan rumah tangga berdaya 3.500 volt ampere.
Dan sebanyak 316.000 pelanggan rumah tangga berdaya 6.600 volt ampere.
Tarif listrik mereka akan dinaikkan dari Rp1.444,7 per kWh menjadi Rp1.699,53 per kWh.
Kementerian ESDM menegaskan penyesuaian tarif tidak berlaku kepada rumah tangga golongan menengah ke bawah berdaya listrik 900 hingga 2.200 volt ampere. Paling berpengaruh adalah ICP atau Indonesian Crude Price.
Teman-teman ketahui ini sedikit banyak juga dipengaruhi oleh kondisi global, termasuk di dalamnya misalkan krisis yang terjadi di Ukraina sana. Dan kita juga perlu mengantisipasi.